Saudara, fakta baru terkuak di sidang lanjutan pemeriksaan saksi kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi dengan terdakwa ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo hari ini.
Saksi dari JPU menyebut Kementerian Pertanian mengeluarkan uang 3 juta rupiah per hari untuk memesan makanan yang dikirimkan ke rumah dinas SYL. Silakan langsung duduk di sini dulu, Pak.
Staf Biro Umum Pengadaan Kementerian Pertanian Muhammad Yunus bersaksi pengeluaran uang untuk membeli makanan via layanan pesan antar online ke rumah dinas SYL setiap hari. Ya, para terdakwa silakan duduk sesuai dengan nomor urutan seperti biasanya. Baik ya, pemeriksaan perkara saudara.
Di persidangan, saksi Yunus menyebut uang yang dikeluarkan Kementan setiap hari tidak masuk dalam anggaran Kementerian Pertanian.
biasanya setiap hari itu ada tiga juta kurang lebih pak yang mulia
Hukum saudara masing-masing. Biasanya tiap hari itu ada 3 juta kurang lebih, Pak, yang mulia.
Untuk kebutuhan harian di rumah dinas.
Juta kebutuhan harian rumah dinas.
Kalau itu ada yang tugas di rumah dinas.
Jadi menyiapkan 3 juta setiap bulan, eh setiap hari.
Kadang tiap hari, kadang kalau tergantung habisnya yang mulia.
Kalau permintaan hari ini habis 3 juta, dimintai lagi besok.
Atau memang uang operasional untuk kepentingan itu?
Untuk rumah dinas.
Itu anggaran resmi tidak 3 juta per hari itu?
Biasanya terakhir lebih banyak.
Apakah makan tiap hari atau gimana?
Selain uang makan 3 juta rupiah per hari,
Anak buah SYL di Kementan juga diminta menyiapkan anggaran 30 juta rupiah per bulan untuk istri SYL Ayun Sri Harahap.
Awalnya uang yang diminta disiapkan 15 juta rupiah per bulan.
Muhammad Yunus mengutarakan hal itu ketika menjadi saksi.
Awalnya kok bisa disiapkan untuk Ibu Menteri 30 juta per bulan itu?
Pak Panji menyampaikan ke siapa? Ke Pak Isnar.
Oh, hanya dengar dari Panji, awalnya dari situ ya.
Akhirnya disiapkan uang itu.
Disiapkan 30 juta itu setiap bulan.
Ya, awalnya dulu cuma 15 juta, Pak, pertama.
Sebagai menteri atau beberapa bulan kemudian?
Saya dari awal 2020, Pak.
Oh, saudara awal 2020 sudah menyiapkan itu?
Kok bisa naik 100% itu gimana ceritanya?
Dari yang info saya tahu dari Pak Isnar.
Terus naik dari 15 ke 20.
Itu selama saudara menjabat di situ.
Itu biasanya minggu pertama bulan awal bulan atau pertengahan atau akhir?
Abdul Hafidz, mantan pegawai Biro Rumah Tangga Kementan,
Bersaksi di sidang Tipikor dengan terdakwa ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Ia menyebut diminta uang untuk membayar kartu kredit pribadi SYL.
Untuk membayar kartu kredit pribadi menteri.
Terakhir sampai saya dicopot itu terkait kartu kredit yang mulia.
Kalau yang copot kan informasi ya atasan kita langsung ya Pak Sekjen yang mulia.
Pernah dimintai, siapa yang merintah saudara?
Pak Musafak. Apa yang disampaikan ke saudara?
Untuk membayarin kartu kredit yang mulia.
Kartu kredit itu apakah dalam bentuk apa?
Enggak, kita hanya diinfokan sama kepala biro.
Ada pembayaran kartu kredit atas nama siapa kartu kredit?
Atas nama Pak Menteri, Pak SYL.
Sekitar 200-an lebih, Kang Mulia.
Itu saudara yang dapat informasi dari kepala.
Kemudian dari kepala biro menyampaikan ke saudara.
Selain meminta kartu kredit pribadi dibayarkan,
Saksi dalam sidang Tipikor dengan terdakwa SYL.
Diminta menyiapkan pembayaran kredit bulanan mobil Alphard SYL.
Sebesar 43 juta rupiah per bulan.
Mobil pribadi ini digunakan oleh anak SEL di Makassar.
Oleh orang lain.

Dia berdomisili di Jakarta atau di Makassar?
Mobil Alphard itu ada di Jakarta atau di Makassar?
Karena mobil yang di Wican hanya ada satu yang kita sewa yang mulia Alphard.
Karena di Wican dilihatnya hanya satu yang mulia yang ada.
Widya Chandra, rumah dinas Pak Menteri itu.
Hanya ada satu yang kita sewa yang mulia.
Yang Alphard yang saudara maksudkan tadi mobil yang lain lagi?
Mohon maaf yang mulia, dari awal arahan saya hanya diberikan.
Suruh menyiapkan pembayaran dan izin yang mulia.
Apakah mobil yang saudara minta tadi bilang bayar cicil tadi kredit itu?
Tidak pernah. Tadi saudara mengatakan di Makassar.
Dari mana saudara tahu bahwa Di Makassar atau tidak.
Mohon izin yang mulia, saya tidak tahu pastinya yang mulia.
Dapat informasi dari mana saudara mengatakan bahwa itu ada di Makassar mobil itu?
Ya mungkin karena di Wican aja tidak ada yang mulia.
Sejak bulan apa dimintai itu uang itu?
Oke. Dimintai ke saudara itu berapa kali?
Kali, ada dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, apa sampai setahun?
Tapi saudara tidak tahu sejak tahun berapa atau 2020?
Saudara, kesaksian ASN di Kementerian Pertanian.
Mulai dari pembayaran kartu kredit, cicilan mobil, uang jajan istri, hingga uang cucu ulang tahun.
Apakah ini akan menguatkan dakwaan pemerasan dan gratifikasi dari terdakwa ex-Mentan SEL dan apa saja pembelaan dari SEL?
Kita akan bahas bersama Jamaluddin Kudubun, Ketua Tim Pengacara SYL.
Selamat malam Mbak Livi, apa kabar?
Kabar baik, ada juga pakar hukum pidana TPPO, Pak Hibnu Nugroho. Pak Hibnu, selamat malam.
Jadi bagaimana dari keterangan saksi tadi, apa pembelaan dari Anda sebagai ketua tim pengacara?
Yang jelas setiap keterangan dari masing masing saksi itu sangat berbeda sekali.
Tidak berkesesuaian antara satu dengan yang lain.
Karena dalam keterangan saksi-saksi sebelumnya menerangkan bahwa mobil Alphard yang tadi juga dijelaskan oleh Mbak Livi itu.
Itu adalah mobil yang digunakan oleh Pak Menteri kalau beliau berdinas di Makassar.
Dan mobil itu adalah mobil sewaan yang betul bahwa setiap bulan itu dibayarkan sewa itu sekitar 43 jutaan.
Terkait dengan istri punya uang jajan dan sebagainya.
Saya kira itu juga telah kami bantah dalam persidangan sebelumnya.
Bahwa itu adalah hak daripada istri Pak SYL.
Terkait dengan sejumlah anggaran yang itu menjadi hak daripada Pak Menteri yang kemudian diteruskan kepada istri beliau.
Tapi bukan berarti seolah olah.
Itu adalah uang jajan istri beliau.
Yang tiap bulan yang itu legal sifatnya.
Tapi itu adalah uang yang memang legal. Begitu, Mbak.
Kalau yang tadi uang jajan untuk istri ini sebetulnya masuk ke pagu anggaran menteri yang kemudian diserahkan ke istrinya.
Jadi bukan uang semata-mata untuk istrinya Pak ex.
Mentan jajan setiap bulan begitu, 15 sampai 30 juta.
Pagu anggaran apa yang seharusnya didapatkan menteri kemudian dialihkan ke istrinya?
Kan ada yang namanya biaya rumah tangga menteri.
Terus kemudian ada juga uang apa istilahnya itu.
Yang 100 juta setiap bulan.
Terus ada lagi biaya tamu.
Dan ada lagi beberapa biaya-biaya yang lain yang dalam persidangan sebelumnya itu telah di clear bahwa memang itu adalah anggaran yang syah.
Yang ada di pagu anggaran Kementan.
Sehingga kemudian kalau hari ini ada kesaksian lain yang seolah olah mendisplit lagi itu bahwa itu adalah hal yang berbeda.
Saya kira ini yang nanti kemudian akan kami bantah.
Tidak ada keterangan keterangan saksi yang berkesesuaian antara satu dengan yang lain.
Pak Jamal, kalau tadi kan dari beberapa kesaksian bahkan ada yang menyebut itu sebetulnya dari yang tadi kita bahas tidak ada di dalam anggaran.
Yang kedua, tadi kemudian sempat disebutkan juga tapi tidak kita putarkan soal reimburse ulang tahun dari anak Pak SEL.
Anaknya Pak SYL tidak pernah punya ulang tahun yang kemudian dibiayai.
Kalau cucunya Pak SYL itu juga kemarin telah mengemuka di persidangan.
Tapi pertanyaannya adalah apakah siapa yang meminta uang itu untuk kemudian dibayarkan?
Yang kemudian kemarin muncul itu adalah seolah ada semacam sikap perbuatan yang ingin menunjukkan.
Bahwa mereka baik, mereka perhatian sama keluarga menteri.
Dan menurut hemat kami, kan yang mesti harus menjadi jelas adalah siapa yang meminta uang itu.
Oke, kalau kartu kredit, Pak Jamal? Karena yang berkembang di persidangan selama ini adalah.
Nah, kalau soal kartu kredit itu memang ada beberapa yang benar.
Tapi itu yang kemudian diambil.
Dari uang yang memang menjadi haknya Pak Menteri.
Kalau uang operasional menteri harusnya ada di anggaran dan nggak diributkan di persidangan dong, Pak?
Nah, itu dia yang kemudian jadi soal bagi kita.
Karena dari kesaksian antara satu saksi dengan saksi yang lain itu.
Tidak ada kesesuaian antara satu dengan yang lain.
Makanya pada persidangan kemarin kemarin itu memang kami bantah.
Kami ingin mempertegas dan memperjelas.
Ataukah diminta oleh anak anak beliau?
Atau diminta oleh keluarganya beliau.
Bahwa tidak ada yang mengemuka di persidangan itu.
Bahwa menyebut siapa yang meminta uang itu.
Kemudian apakah ditransfer atau apa?
Dan ada pihak-pihak tertentu yang menggunakan.
Lalu memanfaatkan keadaan itu.
Pertanyaannya, mereka pernah melaporkan itu nggak kepada Pak Menteri?
Saya tanyakan ini ke Pak Hibnu. Pak Hibnu.
Bahwasannya yang namanya terkait dengan permintaan keluarga.
Ada billing untuk reimburse ulang tahun cucu dari Pak Mentan.
Ternyata itu bukan cicilan mobil Alphard.
Jadi memang dalam masalah korupsi itu perlu pembuktian dengan bahasa bahasa isyarat.
Nggak mungkin dalam berbagai kasus Pak Menteri meminta ABC, itu nggak mungkin.
Bahasa bahasa isyarat itu yang terjadi.
Sehingga diterjemahkan oleh bawahannya.
Diterjemahkan untuk memenuhi keinginan apa yang dilakukan oleh ex menteri.
Ini contoh dulu kasus yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Contoh kaitannya apel Malang, jeruk, dan sebagainya lah.
Di sinilah saya kira ini Pak Jamal nanti bisa melihat sebetulnya bahasa isyarat yang terjadi ada apa enggak.
Karena ini suatu kejahatan yang luar biasa ya.
Jadi oleh karena itu memang membongkar masalah ini.
Karena tampaknya di Kementan ini carut marutnya luar biasa.
Kemudian membelikan mobil untuk anaknya.
Yang terakhir untuk membayar biduan.
Uang yang dipakai itu memang diperuntukkan sedemikian rupa.
Untuk kepentingan di dalam Kementerian Pertanian tadi.
Nah, di sinilah alur cerita nanti.
Mosaik yang dilakukan oleh penuntut umum.
Dan mosaik yang ditentukan oleh penasihat hukum.
Apakah memang ada permintaan dari menteri?
Ataukah ada pihak lain memanfaatkan?
Di situlah hukum akan berbunyi nanti.
Tadi kan kalau Pak Jamal sempat mengatakan.
Kalau memang betul ada perpindahan uang.
Itu tadi tidak clear di persidangan.
Ya, dalam aliran keuangan.
Sampai sekarang kalau kita lihat putusan putusan, Mbak.
Tadi kepala biro staff pasti ada tanya.
Apalagi bukti keuangan itu gampang sekali telisik, Mbak.
Nah, di sinilah saya kira nanti penuntut umum harus menyampaikan.
Kalau seandainya kliennya Pak Jamal itu melakukan suatu pembelaan.
Digital forensik itu alur keuangan terkait dengan korupsi begitu.
Dengan semua tadi Pak Hibnu sempat katakan.
Pak Jamal, Anda masih yakin bahwa tidak ada
Kesalahan yang dilakukan oleh ex-Mentan?
Kalau kami, Mbak Livi, kami persilakan apa pun.
Dan siapa pun silakan audit.
Silakan kemudian mengemukakan bukti bukti memang yang betul betul.
Itu mengarah kepada ada dugaan di mana keluarga Pak SCL maupun Pak SCL melakukan itu.
Tadi saya ingin menanggapi sedikit soal Prof. Ibnu tadi.
Di persidangan itu tidak pernah mengemuka juga bahasa isyarat apa pun.
Dan mereka tidak pernah bertemu dengan Pak Menteri.
Tidak pernah menyampaikan keluh kesah apa pun.
Tidak pernah ada pemeriksaan di Kementan, apakah itu oleh audit internal.
Oleh BPK, oleh BPKP.
Bahkan oleh DPR RI sekalipun.
Terkait dengan persoalan persoalan yang saat ini sedang kita bahas.
Di Kementan itu kan ada sekitar kurang lebih 15 triliun.
Dana APBN-nya ya untuk operasionalnya.
Kan yang dikatakan awal itu kan 20%.
Dibagi setiap bulan kepada Pak Menteri.
Kalau 20% dari 15 triliun itu berapa?
Itu sekitar 2, sekian triliun itu.
Nah sekarang kalau 2, sekian triliun itu apa iya?
Wong cuma hanya dikumpul-kumpul 100 juta untuk urusan-urusan kelancaran kerja Pak Menteri aja.
Bagaimana dengan 2, sekitar 8 triliun?
Yang katanya tiap bulan diperoleh dari setiap eselon 1.
Yang kemudian itu diambil oleh Pak Mentan.
Nanti tinggal bagaimana Anda membuktikan itu di persidangan ya Pak Jamal.
Nanti kita akan bahas lagi lebih lanjut lagi.
Nanti mungkin bersama dengan Pak Hibnu ataupun dengan narasumber lainnya.
Nanti perkembangan dari persidangan ini ke depan.